Set sampai kaku ini. Alhamdulillah, akhirnya.
Mentreatment karet ban itu susah ya.
Dari mulai baliknya loh sampai maku-maku begini juga.
Jadi memang harus benar-benar pakai rasa.
Memasuki kota Purwokerto, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah, kita akan disambut dengan Tugu Bandol.
Ya, saya berada di Kampung Bandol, Kabanaran, Kecamatan Purwokerto Barat.
Di tempat ini saya menjumpai beragam kerajinan yang terbuat dari limbah ban berjajar di kanan kiri jalan.
Sebagian besar pedagang di tempat ini berjualan beragam kerajinan yang dibuat dari limbah ban.
Ada asbak, ada sandal juga.
Hari ini kita akan sehari menjadi perajin limbah ban di kawasan Banaran.
Banyumas, Jawa Tengah.
Penasaran dengan proses pembuatan tempat sampah dari limbah ban, saya mengunjungi tempat milik Holidin.
Di tempat ini limbah ban bekas yang diambil dari toko ban bertumpuk.
Dalam sebulan, Holidin mendapatkan 3.000 biji limbah ban yang dikirim dari toko ban.
Berarti sebulan bisa berapa ribu ban yang Bapak olah?
Lebih dari 3.
Ban Bapak olah dari yang ini limbah nggak kepake.
Akhirnya jadi tempat sampah.
Wah, banyak juga ya.
Itu baru di beberapa kabupaten di wilayah Banyumas.
Saya penasaran bagaimana Holidin mengolah limbah ban ini jadi tempat sampah.
iya satu contoh
Nah, ini nah kan tembus.
Oh, itu ngikutin alurnya.
Hanya dengan menggunakan sabit, Holidin mulai memotong dan membentuk limbah ban menjadi tempat sampah.
Nah, ini tekuk.
Baru ini berarti.
Tapi kan karena udah biasa.
Oh, gitu ya.
Ini udah bentuk.
Cuma yang dipotong cuma satu sisi saja ya.
Tinggal ngasih anunya nanti yang.
Sekilas tampak mudah.
Wah, ternyata susah.
Ujung sabit yang saya gunakan tidak kunjung bisa memotong limbah ban ini.
Batasnya di mana, Pak?
Batasnya ya ini, pokoknya garis ini nih.
Sampai tembus ini ya.
Iya, kalau udah tembus kan enak. Ah.
Setelah mengerahkan seluruh tenaga.
Akhirnya saya bisa memotong dan membentuk limbah ban menjadi bahan untuk diolah menjadi tempat sampah.
Nah, Loh itu Bapak kayaknya gampang banget gitu. Coba.
Tadi saya nyobain ini masuk ke sini aja susahnya.
Sampai kaku ini.
Akhirnya ini setelah melalui ekstra perutnya sampai kram.
Akhirnya bisa kepotong ini, dibantuin.
Tiba saatnya untuk membalik limbah ban ini agar menjadi tempat sampah.
Lagi-lagi saya melihat Holidin melakukannya dengan sangat mudah.
Lihat aja nih saat saya mencoba, perut saya sampai hampir kram karena susahnya membalik ban mobil bekas.
Ini satu hari, satu ban aja ini.
Kalau yang nggak terbiasa, kita energinya begitu besar.
Ini bapaknya sehari bisa 100 ban.
Saya satu saja sudah capeknya minta ampun ini balik.
Pada tahap selanjutnya.
Menutup bagian bawah.
Tekniknya sederhana, hanya dengan menggunakan paku.
Saya mencoba berulang kali paku yang saya pukul.
Bengkok dan hasilnya tidak rapi. Dibuat untuk
Setelah dibalik tadi jadi seperti ini.
Nah, tadi yang sudah kita buat.
Seperti ini tinggal dipasang.
Dan setelah beberapa saat mencoba prosesnya.
Akhirnya tempat sampah dari limbah ban bekas ini jadi.
Tinggal beberapa tahap lagi sudah siap untuk dipasarkan.
Ini kayak gini udah jadi ya, Pak?
Mungkin tinggal pelengkap tutup ya kalau ada.
Tapi banyak kan beli dijual seperti ini udah laku.
Ini masih kurang banyak, ada tutup, ada apa.
Oh, masih ada di semir, harus ditutup lagi.
Lakunya berapa satunya, Pak?
Holidin menjadi pengrajin limbah ban sejak lulus SMP.
Mengikuti jejak orang tuanya.
Namun kini ia fokus membuat tempat sampah.
Dari tamat SMP misalkan, udah nerusin generasi penerus usahanya orang tua. 40
empat puluh tahun ya
Dulu bikinnya apa?
Ya ada sendal, ada apa itu, apa sepatu sapi, terus kalung sapi dulu.
Selanjutnya saya beralih ke perajin lain, yaitu Muamal.
Amal, biasa dipanggil Pak Amal.
Oh, Pak Amal, Pak Amal. Tadi.
Berbeda dengan sebelumnya, Muama lebih fokus membuat kerajinan dari limbah.
kerajinan dari limah karet ban pabrik menjadi sandal
Muamal sudah 7 tahun mengolah limbah ban menjadi beragam sandal.
Ia membuat sandal secara manual sehingga karyanya tidak mudah dicontoh oleh orang lain.
Setelah proses pembuatan kurang lebih 2,5 jam, sandal ini sudah jadi sepasang seperti ini.
Nah, tantangannya sandal-sandal ini adalah sandal handmade yang tidak ada.
Alat pencetaknya, sehingga memang butuh keahlian khusus.
Saya hanya bisa membantu dengan membuat pola maupun memotong.
Dan tidak semua warga di sini juga bisa membuat sandal seperti ini.
Ada beberapa tahapan yang sulit dan cukup memakan waktu untuk memproduksi sandal dari limbah ban ini.
Selain beberapa bagian sandal, ini juga proses pembentukan atau penyempurnaan yang membutuhkan keahlian dan kreativitas.
Kalau satu pasang, dari proses yang sangat sulit itu yang membutuhkan lama adalah bikin yang membutuhkan skill khusus.
Itu yang lama.
Ini antara lain bikin yang begini.
Untuk capitan dan harus dihias sesuai selera.
Saya kebetulan seleranya masih selera yang begini, yang masih muncung-muncung.
Tapi bisa juga menggunakan apa yang diinginkan.

Salah satu pedagang yang sudah berusia lanjut menyampaikan, pada masa kejayaannya, seluruh warga di kawasan Kabanaran ini mengolah dan memproduksi limbah ban bekas menjadi beragam kerajinan.
Namun seiring berjalannya waktu, pembeli produk limbah ban ini menurun.
Ditambah bahan baku limbah ban yang juga semakin sulit, membuat jumlah perajin berkurang.
Kalau dulu memang banyak sekali, Mas.
Kalau sekarang cuma berapa, tinggal berapa ya.
Satu.
satu dua tiga tujuh
Kalau 15-an orang itu ya satu perusahaan kan ada karyawan yang 10, ada 15.
Ada ya ada sampai yang 25.
Ada itu. Tapi sekarang ya.
Ada yang paling 5.
10 gitu, asal jalan sekarang itu. Saat ini hanya.
sebagian besar lain sudah berubah mengolah limah spon menjadi produk sandal dan beragam kerajinan
sebagian besar lain sudah berubah menjadi produk sandal dan beragam kerajinan
Pon menjadi produk sandal dengan menggunakan mesin press yang masih memiliki pangsa pasar lebih luas.
Robi Sofwan Amin, Imam Ambarwoto, Banyumas, Jawa Tengah.
terima kasih mas untuk menonton